Dan ini masih terkait bencana, mahasiswa Universitas Gadjah Mada Yogyakarta ini membuat robot terbang tanpa awak.
Yang dapat melakukan pemantauan dan juga pemetaan.
Ya, karya ini pun sudah mulai dilirik untuk kepentingan pertahanan dan juga kebencanaan.
Inilah peluncuran robot terbang Viahra Aeromapper milik mahasiswa Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta.
Pesawat tanpa awak yang biasa disebut Unmanned Aerial Vehicle atau UAV ini dapat melakukan pemetaan dan pemantauan di sebuah wilayah.
Sebagai UAV, robot ini bisa terbang tanpa alat pengendali atau autonomous hingga radius 5 km.
Selama terbang, robot berbobot 4 kg ini dapat mengambil foto dan video secara streaming untuk kemudian diolah menjadi peta.
Robot terbang ini telah memenangi kontes robot terbang Indonesia.
Di Lampung akhir November lalu.
Bukan hanya itu, Vihara Aeromapper juga meraih predikat sistem terbaik dalam hal terbang autonomus.
Lalu bagaimana mengaplikasikan karya ini dalam kehidupan nyata?
Kita bisa melakukan pemantauan.
Itu pemantauannya baik wilayah, perbatasan, misalkan luas hutan.
Nah, atau enggak melakukan mitigasi bencana, baik gempa bumi, banjir, pasca tsunami, atau bencana-bencana lainnya.
Seperti itu, Mas.
Dan kami rasa teknologi ini emang sangat bermanfaat sekali bagi dunia, baik militer atau enggak di sipil itu, Mas.
Selain itu, tim Gajah Mada Flying Object Research Center atau Gamma Force telah mengembangkan robot terbang jenis lain.
Tim ini terdiri atas sejumlah mahasiswa lintas jurusan seperti dari Fakultas Teknik, Fakultas Matematika, dan IPA, serta sekolah vokasi.
Karya kreatif mahasiswa UGM ini kini sudah mulai
Lirik pihak luar.
Dari pihak Departemen Pertahanan itu mendorong kita untuk membuat pesawat tanpa awak dari tipe target drone.
Itu yang akan digunakan oleh TNI untuk latihan menembak sasaran yang bergerak.
Rencananya, para mahasiswa ini akan mengikuti kompetisi pesawat tanpa awak tingkat internasional di Turki tahun depan.
Hendrawan Setiawan, Sleman.